Sebelumnya pemasangan iklan pasangan Capres-Cawapres nomor 01 di Videotron di jalan-jalan utama ibu kota.
Terancam mendapat sanksi Badan Pengawas Pemilu.
Bawaslu akan melakukan penanganan pelanggaran administrasi dan menggelar sidang terbuka.
Tapi dengan syarat harus dihadiri perwakilan paslon nomor 01.
Penanganan pelanggaran administrasi oleh pasangan nomor urut 01.
Terkait pemasangan iklan di Videotron jalanan utama ibu kota akan dilakukan melalui mekanisme sidang terbuka.
Namun karena pihak perwakilan paslon nomor urut 01 tidak menyertakan surat kuasa, sidang batal digelar.
Paslon nomor 01 terancam sanksi oleh Badan Pengawas Pemilu.
Kalau melihat dari peraturan Bawaslu ya nomor 8 tahun 2018 bahwa pelanggaran administrasi itu tentu ada sanksinya gitu ya.
Kalau melihat sanksinya sebenarnya adalah pertama itu adalah memperbaiki tata cara prosedur.
Pemasangan alat peraga itu. Umpamanya dipasang di tempat dilarang, maka kami minta untuk dipindahkan ke tempat-tempat yang dibolehkan.
untuk memperbaiki tata cara prosedur pemasangan iklan di videotron jalanan utama ibu kota